Untuk mengantisipasi kenaikan harga daging ayam menjelang Lebaran.
Pemerintah Kota Bandung menyediakan 300.000 ekor ayam yang disebar di seluruh pasar tradisional di Kota Bandung mulai Selasa kemarin.
Sementara Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Kediri, Jawa Timur melakukan sidak ke pasar tradisional.
Untuk mengantisipasi peredaran daging gelonggongan.
Naiknya harga daging ayam hingga mencapai Rp45.000 per kilogram.
Membuat pemerintah Kota Bandung menyediakan pasokan daging sebanyak 300.000 ekor per hari.
Meskipun daging ayam yang disediakan adalah daging beku.
Namun Pemkot menjamin jika daging ini aman dan higienis karena dari rumah potong hewan dan telah disertifikasi serta halal.
Rencananya pasokan ayam beku ini akan dilakukan mulai pekan depan hingga 7 hari pasca Lebaran.
Pemerintah Kota Bandung ingin memberikan rasa aman kepada masyarakat akan tersedianya daging ayam murah yang berkualitas.
Dengan turunnya Satgas Pangan.
Harga ayam ras di Kota Bandung.
Alhamdulillah di pasar tradisional turun mendekati harga yang stabil.
Untuk mengantisipasi peredaran daging gelonggongan pada bulan Ramadan,
Petugas dari Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Kediri, Jawa Timur melakukan sidak ke pasar tradisional.
Petugas memeriksa daging yang dijual oleh pedagang menggunakan alat pengukur kadar air dalam daging.
Hasilnya, semua daging masih dalam kondisi baik.
Untuk mengantisipasi daging gelonggongan juga kemungkinan ada cacing di dalam hati itu. Ya.
Hasilnya semuanya bagus.
Peningkatan ini disebabkan kebutuhan masyarakat bertambah seiring bulan Ramadan dan menjelang Lebaran.
Harga daging sapi stabil di kisaran Rp98.000 per kilogram untuk kualitas.

Rp85.000 per kilogram untuk kualitas di bawahnya.